Penyebaran virus corona terus diantisipasi dari berbagai sektor.
Salah satunya melalui sektor pangan impor, khususnya buah-buahan.
Indonesia hingga kini masih mengimpor beberapa jenis buah.
Di antaranya berasal dari Tiongkok.
Meski dibayang-bayangi penyebaran virus corona lewat buah impor,
Hal ini tidak membuat beberapa pedagang buah khawatir.
Seperti sejumlah pedagang buah di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur.
Para pedagang ini mengaku akan tetap menjajakan buah impor dari Tiongkok.
Seperti apel, jeruk, dan pir.
Bahkan, pedagang mengaku tidak ada kelangkaan pasokan.
Apalagi kenaikan harga jual buah impor asal Tiongkok.
Yang penting kita jaga kebersihan aja.
Kalau mau makan ya cuci dulu.
Tangan jangan lupa harus bersih.
Jualan sih ya udah dari ta'ala aja.
Rezeki ada yang ngatur.
Orangnya jangan takut penyakit.
Kita jaga kebersihan aja.
Sementara itu, sebagian konsumen mengaku bahwa khawatir.
Virus corona bisa menyebar melalui buah-buahan asal Tiongkok.
Beberapa memilih mengkonsumsi buah lokal sebagai penggantinya.
Untuk aku sendiri sih pasti ada ketakutan ya.
Karena kan virusnya itu datangnya dari luar negeri.
Kan bisa lewat apa aja tuh, gitu kan.
Apalagi buah-buahan juga kan banyak yang dari luar negeri.
Bisa aja kan melalui buah-buahan gitu.
Paling kalau misalnya beli buah.
Buah yang dari domestik aja.
Meski beberapa pihak khawatir penyebaran virus corona melalui buah impor,
Hal ini tidak semerta-merta membuat warga berhenti mengkonsumsi buah-buahan.
Tim Liputan CNN Indonesia.